Inilah salah satu pagupon, rumah burung hantu atau rubuha yang baru saja didirikan Pemkab Jombang melalui Dinas Pertanian di area persawahan Desa Banjardowo.
Pegupon ini dibangun dengan menggunakan besi pelat penyangga.
Anggaran untuk pagupon rumah burung hantu ini sendiri bermula dari anggaran tahun 2020 sebesar 734 juta rupiah.
Dengan mendirikan 78 unit pagupon Rubuha dengan rincian per pagupon menelan anggaran 9,4 juta rupiah.
Sedangkan untuk anggaran tahun 2021 ditambah lagi sebesar 184 juta rupiah.
Dengan rincian 11,5 juta per pagupon dengan jumlah unit yang dibangun sebanyak 16 buah.
Pagupon rumah burung hantu ini sendiri tersebar di 11 kecamatan di Jombang.
Nah, Rubuha itu menjadi salah satu rekomendasi dari teman-teman.
Kemudian dianalisa kebutuhannya itu kurang lebih 1032 untuk menjangkau semua.
Itu, Mas. Ini menganggarkan berapa untuk keperluan 184.
Ada takbir mboten.
Terus per unitnya ya Kak, tinggal bagi aja itu ya. 11,5 juta.
Dibangunnya pagupon rumah burung hantu sebagai pemangsa hama tikus, menurut petani justru kurang efektif.
Apalagi dengan lahan yang cukup luas, hanya ada satu pagupon saja.
Selain itu, anggaran untuk pembangunan Pagupon pun dianggap tidak wajar.
Yakni satu unitnya 11,5 juta rupiah.
Petani pun meminta agar anggaran sebesar itu bisa dialihkan untuk pengadaan alat pembasmi hama tikus hingga perbaikan akses jalan untuk mengangkut hasil pertanian.
Tentunya. Mungkin kalau bekuponnya banyak, ya mungkin banyak pengurangannya hama tikus. Tapi cuman kalau satu lahannya sekian hektar luasnya ya, saya kira ya minim sekali mengurangi hama tikus.
Pihak Dinas Pertanian Kabupaten Jombang menyatakan.
Akan melakukan evaluasi.
Tahun depan untuk mengetahui efektivitasnya pagupon rumah burung hantu tersebut.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.